Mandi masak apa demonya?
Mas Suha, Wairah, titip Jahra ya.
Juhaya kan di Jakarta.
Iin saya kirim ke Arab Saudi.
Pamit dulu ya, Mak.
Mau ke rumahnya Pak Ustadz RW.
Jangan gitu atuh.
Ayo duduk.
Nunggunya sambil duduk saja.
Iya, Pak Ustadz.
Soal bapak-bapak pengajian.
Apa perlu dipakaikan seragam juga?
Duduk yuk, Doi.
Ini corak sama warnanya saya yang pilih, Pak Ustadz.
Ini bagian mana bahannya?
Ini tidak panas.
Tapi juga tidak tipis.
Jadi mengenai baju seragam untuk pengajian, Pak Ustadz? Iya.
Ya. Ketujuh.
Mereka lagi bahas apa?
Maksudnya mereka lagi ngobrolin apa berdua?
Ya nggak tahu.
Katanya kamu di sini dari tadi nyimak.
Bagaimana? Apa bapak-bapak pengajian?
Kamu mau pakaikan seragam yang sama seperti bapak-bapak PKK?
Kalau untuk pengajian berbeda, Pak Ustadz.
Untuk anak-anak beda bajunya.
Untuk wanita beda lagi.
Untuk bapak-bapak pun pastinya berbeda.
Ide yang bagus sih.
Coba ceritakan detailnya.
Assalamualaikum, Kang Kusoy.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mang Ocad rapi sekali.
Kan ada kegiatan PKK.
Dia mau masak.
Saya menyelesaikan pekerjaan saya dulu.
Tadi ngider sebentar.
Nanti setelah kegiatan PKK selesai.
Saya jalan dulu, Kang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, saya tidak boleh menilai orang seperti itu.
Empati, empati, empati.
Belum tentu saya teh lebih baik dari Mang Ocat.
Ya Allah, ampuni dosa-dosaku ya Allah.
Kita memang lagi perlu panci, Kang.
Saya juga perlu.
Itu mah gampang, bisa dicicil.
Ya, Upil walaupun bisa dicicil.
Tetap saja mahal, Kang.
Jarang-jarang kita dapat.
Peralatan dapur merek Upil, Kang.
Belum jalan, Kang?
Iya, Kang, belum jalan.
Ntar lagi lah.
Duluan aja, ntar saya nyusul.
Ayo atuh, kita duluan.
Ya Kang, mari duluan Kang.

Ke mana ya?
Mau ke rumah Bu Guru Yola.
Kunci motornya disita sama Mas Suha.
Mau ke dokter Clara, Mas Suha di sana.
Yang tidur aja lah.
Kunci pintu, selesai udah.
Sebentar, Neng.
Jangan panggil bapak tuh.
Orang masih muda begini dipanggil bapak.
Panggil Aa aja.
Kenalan dulu atuh.
Sok atuh mampir dulu.
Gak usah.
Saya mau ke kantor RW Ciraos.
Di sana mah rame.
Mendingan di sini.
Saya dari April.
Untuk demo memasak.
Oh, kenapa nggak ngomong dari tadi?
Memang kamu diananya.
Aa ditugasin untuk nganterin kamu ke sana.
Wah, bagus kalau begitu.
Kita bisa ke sana sekarang, A?
Tapi beneran nih nggak mau mampir dulu, minum dulu atau gimana gitu?
Gak usah, terima kasih.
Ya udah sebentar kalau gitunya.
Nih, mandi masak apa demonya?
Oh, emang tinggal di mana?
Jauh tinggalnya, A.
Kita bisa punya taman bermain kayak begini, Dok.
Ini semua juga usahanya Pak Kades, Mak.
Tapi kan atas usaha Bu Dokter.
Kalau enggak mana pernah kita punya taman bermain kayak begini ya.
Biasanya teh saya sama Mas Suha yang jagain anak-anak di rumah.
Ya.
Ayo.
tidak kej imlm
Ujang, kamu teh ngapain?
Ini mah jagain anak-anak, Mak.
Jaga anak-anak dari tadi.
Emak lihat kamu gangguin Iin terus.
Hati-hati, Pak Ujang.
In, kalau ada bapak-bapak yang gangguin, jangan diladenin.
Ah, nggak usah tapi-tapi.
Gak usah sungkan.
Gak usah sopan-sopan.
Kalau sudah kamu hajar dia masih ganggu.
Biar mak unyeng-unyeng dia.